Udah berat bawa ini, udah berhasil.
Sambil ditahan ininya.
Sudah masuk akhir pekan.
Sudah waktunya segmen Sehari Menjadi.
Dan saya udah kotor-kotoran seperti ini.
Kira-kira saya akan sehari menjadi apa ya?
Eits, saya ceritain dulu ya.
Nah, saat ini saya sedang berada di Kabupaten Purwakarta.
Tepatnya di Kecamatan Pleret.
Yang terkenal sebagai penghasil keramik.
keramik yang dihasilkan di kecamatan pleret ini
Keramik yang dihasilkan di Kecamatan Pleret ini.
Bukanlah keramik untuk lantai.
Melainkan keramik gerabah.
Dijalankan secara turun-temurun.
Awalnya keramik dibuat untuk peralatan rumah tangga pribadi.
Seiring berjalannya waktu,
Perajin mampu menjadikan keramik sebagai sumber pendapatan.
Nah, keramik-keramik cantik ini.
Butuh satu minggu masa pengerjaan.
Dengan beberapa tahapan.
Tahap pertama, pengambilan bahan baku.
Yaitu tanah liat atau tanah lempung.
Dari sawah-sawah yang berada di Desa Citeko dan Desa Pamoyanan.
Kawasan ini memang diberkahi dengan karakteristik tanah.
Yang mudah dibentuk dan tidak mudah rapuh ketika proses pembakaran.
Sebelum dicangkul, tanah harus diinjak-injak terlebih dahulu.
Agar lembek dan mudah dibentuk nanti.
Aduh, nggak bisa.
Udah berat bawa ini, udah berhasil.
Matitipabra.
Kaki yang sempat terjebak ke dalam tanah liat.
Tak menyurutkan semangat saya.
Untuk lanjut membentuk tanah liat menjadi gumpalan berbentuk bulat.
Seperti ini nih.
FYI, masing-masing gumpalan tanah liat ini beratnya mencapai 6 kg.
Lumayan berat nih kalau mau gotong ke dalam truk.
Tanah yang baru saya ambil harus diolah terlebih dahulu.
Agar homogen dan mudah dibentuk.
Setelah diaduk dan kemas, tanah-tanah ini baru siap dibentuk.
Teknik yang paling populer adalah teknik putar.
Teknik ini memiliki tingkat kesulitan tinggi.
Karena memerlukan keterampilan jari-jari dalam membentuk keramik.
Menurut perajin keramik, teknik putar memiliki nilai jual yang tinggi.
Saya akan didampingi salah satu perajin di sini.
Yaitu Pak Asep Supriyadi.

nah ternyata cara membuat keramik ini lebih mudah dari yang lain
Kain yang udah diberi air ini.
Ada tekniknya, jadi harus 3 jari di belakang seperti ini.
Kemudian membuka satu telunjuk di sini yang berfungsi nanti untuk menekan tengah bagian tengah dari tanah liat ini sebelum dibentuk. Jepit.
Selain butuh konsentrasi penuh saat memutar meja.
Saya pun juga harus hati-hati saat menuangkan air ke tanah liat.
Harus bisa menakar apakah teksturnya sudah tepat atau belum.
Jika sudah yakin dengan takaran airnya yang pas,
Sekarang barulah perajin mencetak pinggiran tanah liat ini. Ini yang atas nih nahan nih yang dalam
Agar memiliki variasi bentuk.
Nah, setelah selesai dibentuk dan terlihat seperti cangkir,
Saatnya diangkat dari meja putar.
Angkat menggunakan senar ya, agar tidak rusak.
Tara, ini hasil keramik yang saya buat tadi.
Ini hasil bapaknya.
Ini tadinya mau jadi mag ya Pak ya? Iya.
Ini saya juga mau jadi mug sebenarnya.
Mau sama kayak bapaknya, tapi hasilnya kayak gini nggak apa-apa ya Pak?
Justru itu ada bentuk lain.
Ada bentuk lain. Kata Bapak ini bentuknya ternyata bagus. Nanti bisa diproduksi sama Bapak ya. Jadi bentuk lain mungkin. Ya.
Selain teknik putar yang saya coba, ada pula teknik lainnya, yaitu teknik cetak dengan menggunakan mesin cetak manual.
Saya juga mau mencoba teknik yang satu ini.
Dalam teknik ini, tanah liat dimasukkan ke dalam mesin cetak manual, kemudian ditekan dengan kuat.
Sebelum tanah dimasukkan, tanah dibentuk bulat terlebih dahulu ya, sambil dilumuri pelicin.
Hancur ini mah, Pak, asli.
Ah, nggak bisa, Pak. Dia ternyata rapuh.
Ah, Pak malah ngancurin yang ini.
Ya, maaf ya, Pak.
Hancur semuanya sama aku.
Saya kira hanya dengan menekan tuas, keramik jenis pot bunga ini bisa langsung terbentuk.
Ternyata tidak semudah itu loh.
Saya coba lagi deh. Mudah-mudahan kali ini berhasil ya.
Satu, dua, tiga.
Yah, gagal lagi.
Saya masih mau mencoba lagi.
Tanah liat yang gagal tadi saya bentuk bulat lagi dan saya cetak kembali.
Ini ternyata ketika ngambil langsung dari mesin presnya nggak bisa langsung dipegang pakai tekanan gitu ya, Pak.
Harus digunakan.
Jadi pegangnya harus pelan-pelan karena lihat hasilnya.
Ah, jatuh lagi. Mimitin lagi.
Nggak apa ya, yuk bikin lagi.
Ini adalah percobaan keempat saya.
Belajar dari kesalahan, saya tidak akan menambahkan pelumas terlalu banyak.
Saya akan menekan tuas dengan sekuat tenaga dan saya akan berhati-hati melepas pot bunga dari cetakan.

terima kasih nah dari hasil mesin bunga saya bisa menambah pelumas
Mesin press ini atau dengan menggunakan teknik press dalam 1 menit bisa menghasilkan satu pot bunga seperti ini.
Sementara dengan menggunakan teknik putar untuk menghasilkan satu pot bunga seperti ini membutuhkan waktu 10 sampai 15 menit.
Kita lanjut sini ya, Pak.
Setelah pembentukan tanah liat, kini saatnya penjemuran.
Keramik tidak dijemur di bawah sinar matahari langsung ya, tapi hanya dengan diangin-anginkan selama kurang lebih seminggu hingga mengeras.
Menjemur di bawah sinar matahari langsung dikhawatirkan dapat membuat keramik retak.
Jika sudah dijemur 1 sampai 2 malam, keramik dapat diukir bermacam-macam motif.
Kita yang
aduh enggak ini
Aduh.
Enggak ini.
Nggak nemu.
Jadi ketika membuat pola toreh ini,
Ketika kita menekankan pensil ke sini, jangan langsung menekan terlalu kencang.
Tapi pelan-pelan terlebih dahulu dan pastikan titik awal ketika kita membuat pola ini bertemu dengan titik akhirnya sehingga bisa membentuk lingkaran yang sempurna.
Hasilnya sih tadi saya sempat gagal, tapi nggak apa-apa, saya mau coba lagi ya Pak ya.
Ketika membuat dekorasi, pastikan memperhatikan posisi tangan agar tidak menyentuh bagian lain dari keramik.
Karena itulah perajin.
Berinovasi menyajikan motif yang
Proses penjemuran selama

Persatu keramik dimasukkan.
Berkapasitas 120 set pot.
Bunga berdiameter 35 cm.
Dalam satu kali proses pembakaran,
Pot bunga bisa diproses selama 24 jam.
Dengan suhu maksimal 900 derajat Celcius.
Yang menarik, mengecek suhunya masih menggunakan cara manual.
Yaitu dengan mendekatkan tangan ke oven.
Oh ya, api yang digunakan berasal dari kayu bakar.
Karena perajin belum memiliki peralatan memadai.
Untuk menggunakan gas sebagai bahan bakar.
Kayu yang digunakan adalah kayu mahoni, karet, dan kormis.
Yang memiliki bara api stabil.
Setelah melalui proses pembakaran,
Keramik didiamkan dulu selama 24 jam.
Atau memasuki proses resting.
Kalau tidak, keramik bisa pecah akibat temperatur shock.
Nah, proses pembakaran ini menjadi penentu.
Apakah keramik layak dijual atau tidak.
Yang paling menentukan itu suara.
Ini saya targetkan untuk kualitas ekspor.
Nggak ada suaranya.
Ini nggak nyaring.
Udah mati suaranya. Oh.
Ini sebenarnya nggak layak jual ya, seperti ini.
Dari kehalusan juga bisa dilihat ya di dalamnya.
Ini masih kayak ada apa ya, permukaannya belum rata.
Gitu ya Pak ya, belum halus. Kurang enak aja lah dilihatnya gitu. Nah,
Sedangkan yang ini.
Boleh ditunjukin, Pak, sana.
Pak. Udah halus dalamnya. Kelihatan kan merahnya.
Setelah rampung, keramik siap dipajang di toko-toko.
Yang berderet di sepanjang Jalan Raya Anjun Pleret.
Sebagai sentra penjualan keramik.
Keramik Pleret telah diekspor dengan tujuan Amerika, Inggris, dan India.
Targetnya tahun 2022 ini bisa diekspor ke negeri gingseng Korea.
Yang namanya memenuhi pasar ekspor.
Kita itu memang membutuhkan produk atau barang yang cukup banyak.
Di mana memang selama ini.
Para pengrajin tidak bisa memenuhi permintaan itu sendiri.
Satu, mungkin dari jumlah para pengrajinnya sendiri.
Karena di satu kontainer itu tidak sedikit.
Isinya itu sampai 3.500 piece.
Ragam keramik di sentra keramik Pleret dibanderol dengan harga mulai dari Rp5.000.
Hingga 1,5 juta rupiah tergantung bentuk dan tingkat kesulitan.
Nah, selesai merapikan keramik-keramik yang akan dijual di toko.
Selesai juga saya menjadi perajin keramik di Sentra Keramik Pleret.
Semoga sentra keramik ini terus terjaga eksistensinya.
Dan para perajinnya juga terus beregenerasi dan terus berinovasi.
Rizka Rizlia, Rusman Rusmana, Kabupaten Purwakarta.